Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia memastikan tetap memantau kondisi warga negara Indonesia.
Yang terdampak restriction of movement atau pembatasan pergerakan di Malaysia.
Tercatat sebanyak 750 ribu WNI berada di Malaysia pasca penetapan kebijakan tersebut hari ini.
Atas instruksi Menteri Luar Negeri, terus mengaktifkan komunikasi dengan masyarakat kita di sana.
Dan juga sejalan dengan ketetapan pemerintah Malaysia untuk mengurangi kegiatan.
Maka di KBRI juga sudah mulai mengurangi kegiatan dan memberikan pelayanan yang esensial saja.
Jadi masyarakat kita sejauh pantauan KBRI memaklumi apa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah Malaysia.
Dan menyesuaikan dengan apa yang berlaku saat sekarang.
Diharapkan masyarakat kita secara berangsur-angsur yang melakukan perjalanan terutama ya.
Yang melakukan perjalanan untuk kembali ke tanah air.
Karena bagi mereka yang bekerja berdomisili di Malaysia, tentunya mereka memiliki keleluasan untuk menyesuaikan diri mereka.
Tapi untuk warga negara kita yang tujuannya untuk bisnis, tujuannya untuk melancong.
Secara khusus Menteri Luar Negeri telah menghimbau agar mereka kembali ke tanah air.
Kalau ada kendala di lapangan, tentunya mereka akan bisa mengontak nomor-nomor hotline yang disediakan oleh kedutaan besar kita di masing-masing negara.
Sementara itu, Kementerian Luar Negeri.
Republik Indonesia memastikan tetap memantau kondisi warga negara Indonesia yang terdampak.
Restriction of movement atau pembatasan pergerakan di Malaysia.
Tercatat sebanyak 750 ribu WNI berada di Malaysia pasca penetapan kebijakan tersebut hari ini.
Pemerintah pun kembali mengimbau warga negara Indonesia yang berada di luar negeri untuk kembali ke tanah air.
Dimintakan untuk warga negara kita sebaik-baiknya adalah kembali ke tanah air.
Saat sekarang di mana jalur penerbangan sudah semakin sangat terbatas.
ada baiknya mereka menghimbaukan kebanyakan warga negara indonesia yang berada di luar negeri
Atur lagi perjalanan pulang ke tanah air, dengan demikian tidak terperangkap dalam kondisi tidak bisa meninggalkan satu negara.
Jadi masyarakat kita sejauh pantauan KBRI memaklumi apa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah Malaysia.
Dan menyesuaikan dengan apa yang berlaku saat sekarang.
Seperti yang dihimbau oleh Menteri Luar Negeri kemarin.
Diharapkan masyarakat kita secara berangsur-angsur yang melakukan perjalanan terutama ya.
Yang melakukan perjalanan untuk kembali ke tanah air. Karena bagi mereka
Yang bekerja berdomisili di Malaysia, tentunya mereka memiliki keleluasan untuk menyesuaikan diri mereka.
Tapi untuk warga negara kita yang tujuannya untuk bisnis, tujuannya untuk melancong.
Secara khusus Menteri Luar Negeri telah menghimbau agar mereka kembali ke tanah air.
Kalau ada kendala di lapangan, tentunya mereka akan bisa mengontak nomor-nomor hotline.
Yang disediakan oleh kedutaan besar kita di masing-masing negara.
Mereka yang mengikuti kegiatan tablik di Malaysia yang
Dilakukan oleh KBRI sebenarnya melakukan pendataan nama mereka, lokasi tinggal mereka.
Dengan bekerjasama dengan otoritas Malaysia.
Nama-nama dan informasi itu kemudian dikoordinasikan melalui pemerintah Malaysia.
Disampaikan ke yang disebut dengan focal point di Indonesia, dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Jadi dalam hal melakukan tracingnya, pelaksanaan dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.